mana yang muda
Sekarang kita lagi di wilayah Kampung Duri ya Pak ya.
iya kampung nuri
Kalideres dan memang dari seluruh wilayah di Jakarta Barat.
Wilayah ini masih tergenang cukup dalam.
Ini kita masih belum seberapa, ini baru kira-kira 50 cm.
Saya kira kita akan evakuasi satu orang pasien stroke, ibu-ibu.
Karena dia menolak untuk dievakuasi karena sempat trauma.
Dan sekarang saya bersama dengan teman-teman dari cintaanakyatim.com.
Kita akan ke tempat si ibu tersebut untuk kalau mau dievakuasi.
Atau paling tidak kita akan memberikan pengobatan di sana ya Pak ya.
Dok, ini kan bisa dikatakan bukan hanya satu kasus saja.
Banyak kasus-kasus yang lain di mana korban banjir juga sakit.
Sakit dan menolak untuk dievakuasi, mungkin karena beragam alasan.
Nah, dari tim relawan dokter sendiri,
Kira-kira apa yang harus dilakukan supaya bisa dikatakan
Mungkin mempersuade untuk turun ataupun langsung mengobati.
akan seperti apa pak
Sebenarnya sih yang pasti kita akan memprovokasi keluarganya ya.
Gimana caranya supaya keluarganya bisa membujuk pasien agar bisa dievakuasi gitu.
Tapi kalaupun memang nggak bisa ya apa boleh buat gitu.
Tetap kita terapi, kecuali kalau memang pasiennya perlu penanganan khusus ya.
Ini kita udah sampai nih. Jadi ini, oh ini.
Ini dalam perjalanan kita ternyata ada dipanggil oleh warga.
Ini Bu, nggak mau ke pengungsian ya Bu ya?
Oke, jadi ada yang sakit di sini dan dokter lihat sebelah sana dokternya manjat.
Mau nggak mau, jadi relawan dokter mau nggak mau harus manjat.
Dan untuk memeriksa pasien yang katanya umurnya masih kecil juga.
Dan memang warga ataupun keluarga di sini mereka menolak untuk dievakuasi.
Yang pertama karena dari tempat tinggal mereka yang berada di lantai 2 ini.
Itu cukup sulit untuk menuju ke tempat evakuasi.
Jaraknya sekitar 500 meter di depan gitu. Dan
Kalau keterangan dari dokter.
Balita ini menderita infeksi pernapasan dan tidak flu ya dok ya.
Itu selesai perawatan.
Nggak apa-apa, Bu, ini soalnya darurat.
Hati sendalnya.
Air mata wanita paruh baya ini pun langsung tumpah ketika Dokter Dina datang memeriksa.
Sudah 4 tahun ia menderita stroke sehingga sulit untuk berjalan.
Jari jemarinya pun kaku, bahkan untuk menggenggam sendok.
Pemeriksaan dasar dilakukan untuk memastikan kondisinya, termasuk kerabat yang menjaga.
Ini gimana hasilnya?
Kalau kita lihat tadi kan sama-sama.
Pasiennya ya cukup stabil ya dok.
Atau gimana dok kondisinya sebenarnya?
Ya, karena saat ini kondisi pasiennya masih belum memungkinkan untuk kita evakuasi ya.
Tapi kondisi pasiennya saat ini cukup stabil.
Udah diedukasi juga untuk keluarga pasien.
Apa yang harus dilakukan.
Kemudian untuk obatnya.
Dan diusahakan nanti ada relawan yang akan memantau ke sini.
Relawan akan terus memantau nanti perkembangannya tadi.
Pasien ini ya dok ya.
Cepat membaik.
Dan tetap semangat.
Dokter dan teman-teman semuanya.
Karena kerjaan masih panjang ya dok.